Gue juga cepet.
Ini kita balapan beneran, bukan balapan bohongan.
Masa cuma cepet doang ah? Tambahin.
Itu tasnya udah balik belum ya ke Apoy ya?
Malam ini tidur di mana tuh anak tiga ya?
Kok gue jadi khawatir gini?
Jika memang cinta.
Akan membuat kematian hamba.
Mana gua diancam lagi sama bokap nyokap gua. Ah, parah dah. Ya tenang aja, gue udah tau kok dari Pak Mo. By the way, katanya lu kabur ya dari pesantren. Iya. Berarti lu buronan pesantren dong. Ah, lu kenceng-kenceng malu-maluin gua aja. Samanya lu ah. Ya elah, yang udah jadi anak santri.
Udah punya rasa malu nih.
Aneh yang ketiban getahnya.
Suruh neliti beginian.
Kalau Om Apoy lagi berkebun,
Nggak ngedumel kayak Om Faruk.
Oma Bayu itu gembira.
Masih santri bau kencur.
Kagak usah ngajarin aneh.
Lagian antum kenapa?
Ngebelain santri baru.
Dibandingkan santri senior yang paling soleh.
Dan berakhlak baik di sini.
Wah, ini jangan-jangan antum terpengaruh oleh mereka nih.
Jujur aja ya Om Faruk.
Om Apoy itu orangnya ramah.
Tanaman sekebun aja dijadiin teman ngobrol.
Bahkan dibacain puisi.
Antum nyindir aneh gitu maksudnya ya?
Bukan nyindir, Om Faruk.
Tapi emang bener kok.
Kak Wianti aja paling seneng kalau dikirimin puisi sama Om Apoy.
Si Wianti sering dikirimin visi sama si Avoy.
Allah, si Avoy.
Ya Allah, mantan preman pasar.
Susuan menjadi penyair.

Ana doain kagak balik lagi ke sini.
Jangan sampai balik lagi sini.
Pribadi seorang santri itu tercermin dari doanya.
Kalau doa orang itu baik.
Pasti ilmunya juga baik.
Ada tepuk tangan ya boleh ya?
Nah, ibu-ibu.
Nih, saya ada brosur, Bu.
Nih ada brosur ya.
Kok bisa kamu yang bagi brosur ini, Jang?
Atuh kan Ajanggo teh orang baik.
Ini pengajiannya gratis, Ceng.
Yang namanya pengajian, ibu-ibu.
Betul kalau Insu?
Tuh, kebetulan tuh.
Santri-santrinya udah pada datang.
Jadi lu udah fix nih, bro.
Nggak bakalan ngikutin teman-teman pesantren lu lagi.
Gue udah coba bertahan sama mereka.
Kejadiannya makin aneh-aneh.
Bikin gua susah aja dah.
Eh, dengerin ya.
Kalau diajak susah.
Ya elah lu, resek banget lu.
Gue kira udah lama gak ketemu lu.
Masih aja sama kayak tua masjid mulut lu.
Kok lu buang makanannya?
Udah kenyang gua.
Yang gimana? Masih banyak tuh.
Lu tumben-tumbenan sih ah.
Ngurusin masalah makanan.
Andai aja ada apa.
Pasti mereka seneng nih.
Ngomong-ngomong tuh anak udah pada makan belum ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tasnya sudah kamu antar belum ke pesantren Anur?
Tasnya ketukar pas saya lagi makan.
Saya udah cari-cari ini orang yang punya tas ini.
Tapi nggak ketemu.
Astagfirullahaladzim, Jim, Jim.
Tasnya nggak.
Kamu buka kan?
Mau saya buka?
Yang itu maupun yang ini jangan dibuka.
Baguslah kalau gitu.
Gini, Jim, besok kamu ke kantor polisi.
Kalau kamu kehilangan.
Ya, baik Ustaz, laksanakan.
Udah, ininya kamu pegang aja.
Nih, gua tambahin nih cepet. Tuh.
Ini kita balapan beneran, bukan balapan bohongan.
Masa cuma cepet doang ah?
Itu tasnya udah balik belum ya ke Apoy ya?
Ngomong, malam ini tidur di mana tuh anak tiga ya?
Aduh, kok gue jadi khawatir gini ya?
Jika memang cinta akan membuat kematian hamba menjadi indah.
Datangkanlah cinta itu ke hamba ya Allah.
Engkau yang menggenggam langit dan bumi.
Sayangilah kedua orang tua hamba.
Berkahilah pesantren kami.
Dan berikanlah keselamatan untuk Ovi dan teman-temannya dalam menjalankan amanah dengan selamat.
Siapa pun jodoh hamba.
Hamba ikhlas, ya Allah.
Engkau yang sudah menuliskan nama.
Dan memberikan pendamping hidup untuk hamba di Lauhul Mahfuz.
Berikanlah hamba petunjukmu.
Agar hamba terhindar dari berburuk sangka dan harapan yang sia-sia.
Lu yang nyopet dompet gua kan?
Ngaku gak lo?
Woi, ah.
Udah, ntar gue jelasin.
Itu yang tak.
Oh iya bener yang tadi.
Wah, copet ya?
Wah, bahaya itu tas.
Waduh, bisa habis nih mereka. Aduh.
Pakai mogok segala dia.
Ngapa kita yang kabur?
Harga diri kagak bisa, kagak bisa.
Kagak ngaruh.
Mana sih lu?
Sekalipun gue udah tobat.
Tapi kalau lu semua macem-macem.
Sama dua sahabat gue.